Waktu itu dia datang ke sini.
Membawa seorang laki-laki.
Dan dia minta izin untuk menikah.
Kamu masih tetap mau ke Bogor hari ini?
Atau mau besok?
Ya udah, aku antar ya.
Ya udah aku mau pamit dulu sama Bu Ira ya.
Sampai ketemu, Naura.
Aku mau pamit dulu ya, Bu.
Aku mau pergi ke Bogor.
Cuma sebentar kok.
Oh, urusan yang kemarin tertunda itu ya?
Apa kamu yakin kamu tetap mau ke Bogor sekarang juga?
Setelah semua yang kamu alami.
Laundry kamu yang diberantakin itu.
Karena kejadian kemarin itu.
Aku gak bisa buang-buang waktu lagi.
Aku harus cari tahu siapa ibu kandungku.
Kita ke sana secepatnya ya.
Si pembantu junior nyebelin banget sih.
Mukanya enak banget dia.
Duduk di situ pakai tampang gak dosa.
Lihat aja lo ya.
Gak bakalan kalah.
Gue gak bakal pernah minta maaf sama lo.
Ya Winda, ada apa?
Kayaknya dari tadi Tiara ganggu konsentrasi banget deh, Bu.
Apa kamu sudah siap untuk meminta maaf sama Oki?
Bu, orang itu minta maaf kalau dia melakukan kesalahan.
Saya gak ngerasa saya melakukan kesalahan tuh sama Oki.
Baik. Kalau kamu gak mau minta maaf sama Oki di depan kelas,
Lebih baik kamu keluar dari kelas ini.
Selamat pagi, Pak Hutomo.
Ada apa ya, Pak?
Saya ingin mengundang Bapak datang ke sekolah besok.
Karena ada yang ingin dibicarakan mengenai Tiara, Pak.
Ada masalah apa, Pak?
Hari ini Tiara sudah dipulangkan dari sekolah.
Baik, saya segera ke sana.
Terima kasih, Pak.
Pasti dia bikin masalah lagi sama Oki.
Masalah lagi nih orang.
Ini alamat yang dikasih sama kepala asrama itu.
Kamu jangan takut ya.
Kita selidikin bareng-bareng.

Maaf ganggu, Bu. Kenalin saya Naura, ini teman saya, Ray.
Begini Bu, kedatangan kami kemari ingin mencari informasi tentang Ibu Aruni.
Apakah Ibu kenal dengan Ibu Aruni?
Tentu saja, saya kenal sama Aruni.
Dia itu kemenakan saya. Dan saya adalah tantenya Aruni.
Apa Ibu Aruni juga tinggal di sini?
Tidak. Udah lama dia tidak tinggal sama saya di sini.
Tapi maaf sebelumnya, Bu. Kalau boleh tahu, kira-kira kapan Ibu terakhir bertemu dengan Ibu Aruni?
Lama sekali dia pergi dari sini. Kira-kira udah 20 tahun dia pergi dari sini.
Waktu itu dia datang ke sini membawa seorang laki-laki dan dia minta izin untuk menikah.
Apa ibu tahu siapa calon suaminya?
Ya Allah, itu kan nama Bapak.
Maaf Bu, tapi apa Pak Suhari dari Kampung Tipar?
Iya, dia memang dari kampung. Tapi orangnya kaya sekali.
Dia punya banyak mobil pick up buat mengangkut sayuran.
Karena ladang sayuran dan sawahnya sangat luas.
Tapi orangnya baik sekali.

tapi orangnya baik sekali
Ya Allah, itu kan nama Bapak.
Baik, itu semakin mirip Bapak.
Aku makin yakin Bapak punya hubungan spesial sama Bu Aruni.
Ini betul-betul aneh. Aku jadi makin penasaran sama masa lalu Mama.
Maaf, itu aja yang saya tahu.
Dan setelah itu saya tidak pernah berhubungan lagi sama Aruni.
Iya, nggak apa-apa, Bu. Itu juga udah membantu sekali.
Makasih banyak ya, Bu ya.
Begitu, saya pamit ya, Bu ya. Terima kasih, Bu. Kami permisi.
Aku gak nyangka. Ternyata Mama punya banyak rahasia.
Sampai-sampai Mama bisa kenal sama Pak Suhari.
Aku harus cari tahu yang sebenarnya. Apa Ibu Aruni pernah menikah dengan Bapak atau tidak?
Naura, sekarang kamu mau ke mana?
Anterin aku pulang aja ya, Mas.
Ya udah, aku antar ke laundry ya.
Bisa tolong drop aku di rumah Ibu Ira?
Senilai 500 juta rupiah.
Dan ini cash 10 juta rupiah.
Dengan uang ini, kamu bisa pergi ke mana pun yang kamu mau, Naura.
Buat apa ini semua, Bu?
Dalam waktu 24 jam, kamu harus meninggalkan Jakarta.
Karena saya tidak bisa membayangkan apa yang akan dilakukan oleh suami saya terhadap kamu.
Satu hal lagi, kalau terjadi apa-apa, tolong jangan bawa-bawa keluarga saya.
Nauranya ada, Bu?
Nauranya lagi pergi.
Oh, pergi ke mana, Bu?
Pastinya sih dia nggak bilang ke mana, Arka.
Cuma memang beberapa hari ini dia bilang ada yang mau diurus.
Hanya saja memang tertunda sama masalah laundry yang kemarin.
Gawat, jangan-jangan Naura pergi ke rumah Om Samsul buat beresin masalah.
Dan bikin situasi membaik.
Aduh, Naura bisa jadi lampiasan emosi nih kalau kayak gini.
Ya sudah Bu, kalau gitu saya permisi ya Bu.
Pak, tolong Pak, saya mohon, saya mau ketemu sama Ibu Aruni.
Ini penting. Saya janji saya nggak akan lama.
Sudah kalau begitu kamu tunggu di sini dulu ya.
Kamu tenang aja, sayang.
Mama pastikan Naura sama adiknya akan meninggalkan Jakarta hari ini.
Permisi, Bu, maaf mengganggu.
Di luar ada tamu namanya Naura ingin bertemu dengan ibu.